Dua orang yang diduga memasok senjata api ke Dr. Helmi.
Diancam hukuman seumur hidup karena menjual peralatan softgun tanpa izin.
Polisi sendiri sudah menangkap R dan S.
Yang diduga sebagai pemasok senjata api Dr. Helmi.
Yang digunakan untuk membunuh Dr. Leti, istrinya.
Di Klinik Azahro Cawang, Jakarta Timur 9 November yang lalu.
Senjata yang digunakan Helmi diperoleh melalui Facebook.
Atas nama R pada 11 Oktober 2017.
Dari pengembangan, polisi juga menangkap S.
Seorang dokter yang mempunyai toko online penjualan alat airsoft gun.
Namun toko online ini tidak mempunyai izin.
Menangkap tersangka R di Banyuwangi.
Lalu kemudian didalami lagi oleh tim penyidik.
Dari mana senjatanya, kemudian berapa dia membeli, dari siapa.
Penyidik mengembangkan kembali ke kota Surabaya.
Lalu di Surabaya.
Ada nama S, tersangka S.
Di mana S ini seorang dokter.
Dan juga mempunyai toko.
Online terkait dengan penjualan.
Aksesori maupun senjata softgun.